Berbeda dengan Semarang dan juga Surabaya yang berakhir dengan cukup tertib begitu.
Di Jakarta, aksi mendukung Ahok berakhir ricuh.
Mobil water cannon akhirnya digunakan polisi untuk membubarkan aksi secara paksa.
Dan mengamankan 8 orang peserta aksi.
Sebanyak 600 personil diturunkan untuk mengamankan aksi kali ini.
Meski telah diberikan peringatan agar membubarkan diri pada pukul 6 sore.
Masa tetap bertahan hingga kepolisian menekan masa untuk membubarkan diri.
Meski dihalau menggunakan semprotan air,
Massa terus bertahan sambil menyanyikan lagu nasional.
Masa akhirnya membubarkan diri pada pukul 8.30 malam.
Sementara itu 8 orang yang diduga provokator.
Diamankan pihak kepolisian dan dibawa ke Polres Jakarta Pusat.